Direktur Penyidikan KPK Brigjen Polisi Aris Budiman menghadiri rapat dengan pendapat dengan Pansus Hak Angket KPK pada 29 Agustus yang lalu.
Aris datang sendiri ke ruang rapat pansus hak angket KPK meski dilarang oleh pimpinan KPK.
Ketika dimintai konfirmasi tentang kabar pertemuannya dengan anggota Komisi 3 DPR,
Aris Budiman, mantan Dirkrimsus Polda Metro Jaya menyatakan tidak mengenal anggota Komisi 3 dan tidak pernah bertemu secara pribadi.
Pansus Hak Angket KPK sempat menanyakan soal dugaan adanya jarak antar penyidik KPK.
Aris pun tidak bisa menutupinya dan mengakui ada semacam friksi antara penyidik independen dan penyidik yang berasal dari kepolisian.
Aris juga tidak bisa mengelak saat anggota Pansus Junimart Girsang menanyakan soal dugaan adanya oknum penyidik di
KPK yang memiliki peran besar mengatur jalannya organisasi KPK dan mempengaruhi keputusan direksi dalam penyelesaian kasus hingga rekrutmen penyidik.
Nama Novel Baswedan disebut oleh Junimart dan dibenarkan oleh Aris.
Aris juga mengaku telah melaporkan Novel Baswedan kepada polisi menyangkut email berisi protes pengangkatan seorang penyidik baru di lembaga anti rasuah tersebut.
Ia menolak saat anggota DPR meminta salinan email itu agar diserahkan.
Berkaitan dengan email ini memang saya sudah laporkan kepada penyidik Polri, Pak.
Jadi saya kira itu jadi nanti alat bukti yang akan dipergunakan di dalam proses.
Proses hukum yang kita laksanakan.
Kalau boleh saya untuk sementara dan tentu digunakan di sana nanti untuk tidak mengganggu penyidikan yang dilakukan oleh Polri tentunya.
Saya mohon izin untuk sementara saya tidak serahkan dulu itu, Pak.
Sebelumnya akibat protes ini Novel mendapat surat peringatan.
Setelah disorot oleh pegiat anti korupsi, pemimpin KPK pun membatalkan surat peringatan untuk Novel dan mengarahkan.
Agar berfokus pada pekerjaan di KPK.
Tapi karena ini kelihatannya juga malah menjadi suatu masalah.
Sementara ini dibatalkan ya.
Nanti biarkan aja nanti PI bekerja seperti biasa ya.
Tapi kita konsentrasinya nanti full ke pekerjaan dulu.
Setelah Aris Budiman membeberkan informasi kalangan internal KPK.
Kini KPK justru sedang mengambil keputusan.
Atas direktur penyidiknya dengan menggelar sidang Dewan Pertimbangan Pegawai.
Aris diduga menerabas kode etik dengan menghadiri undangan rapat dengar pendapat Pansus Hak Angket KPK di gedung DPR tanpa izin.
Horas Manihuruk, CNN Indonesia.
Meski dalam proses penyembuhan, Novel Baswedan terus memantau pengungkapan kasus yang menimpa dirinya.
Novel khawatir pelaporan Aris Budiman justru hanya sebagai pengalihan isu.
Dari kasus penyiraman air keras.
Lebih dari 4 bulan penyelidikan kasus penyiraman air keras terhadap penyidik KPK Novel Baswedan belum juga terungkap.
Novel menyampaikan bahwa lambatnya pengungkapan kasus yang menimpa dirinya karena ada keterlibatan kalangan internal Polri.
Dalam wawancara eksklusif Time pada 10 Juni 2017, Novel membeberkan bahwa seorang jenderal polisi terlibat kasus yang menimpa dirinya.
Ketika menanti terungkapnya pelaku penyiraman terhadap dirinya.
Nama Novel justru disebut oleh Brigjen Polisi Aris Budiman saat di ruang Pansus Hak Angket KPK.
Dalam ruang rapat, Aris membeberkan informasi internal KPK dan menyebut Novel adalah orang yang mampu mempengaruhi pimpinan KPK.
Direktur Penyidikan KPK Brigjen Polisi Aris Budiman datang sendiri ke ruang rapat Pansus Hak Angket KPK, meski dilarang oleh pemimpin KPK.
Selain itu, Aris juga telah melaporkan Novel Baswedan ke polisi terkait surel Novel yang memprotes pengangkatan seorang penyidik baru di KPK.
Aris merasa surel ini telah mencemarkan nama baiknya.
Menanggapi laporan dan kehadiran Aris Budiman di Pansus Hak Angket KPK.
Wakapolri meminta agar kedatangan Haris tidak dikaitkan dengan Polri karena Haris menjadi domain KPK.
Ya, KPK dan Polri solid, solid. Tidak ada, tidak ada, tidak ada. Itu domainnya KPK ya. Aris itu anak buahnya Pak Agus Raharjo, bukan anak buahnya Kapolri.
Meski dituding sebagai orang yang powerful atau berpengaruh oleh Aris Budiman, Novel justru tidak ingin melaporkan kembali.
Novel lebih memilih fokus dengan upaya penyembuhan kedua matanya.
Ia menduga laporan Aris Budiman hanya pengalihan isu terhadap kasus penyiraman dirinya.
Horas Manihuruk, CNN Indonesia.
Manuver politik Pansus Angket KPK selama ini berhasil menampilkan sejumlah drama yang mengejutkan.
Drama ini pun berbuntut pada terganggunya soliditas internal KPK. Kenapa saya bilang terganggunya?
Karena ada aksi saling lapor dan saling buka borok kesalahan terpampang jelas di mata publik.
selain itu publik pun dibuat terbelah melihat fakta fakta baru manuver pansus h angkat kpk ini
kami akan membahas bagaimana perkembangan terbaru dinamika terkini dan kembali ke kembali
kami akan membahas bagaimana perkembangan terbaru dinamika terkini dan kembali kembali ke kembali
Perkembangan terbaru, dinamika terkininya bersama dua orang wakil dari kelompok masyarakat sipil.

Koordinator Gerakan Indonesia Bersih yang juga pernah beberapa waktu lalu memberikan dukungan kepada Pansus Angket KPK.
Terima kasih Mas Adi sudah datang.
Kemudian ada Bang Daniel Anzar Simanjuntak, Ketua PP Pemuda Muhammadiyah yang juga selama ini aktif mendampingi Mas Novel juga di Singapura.

sangat selamat bang daniel
Saya akan ke.
Bang Adi Masadi dulu, kita minggu ini melihat banyak perkembangan-perkembangan baru yang cukup mengejutkan, publik juga dibuat terkaget-kaget karena ada ternyata laporan itu tidak hanya datang dari eksternal.
Tapi internal KPK juga terlihat sekali ada friksi yang begitu ketat atau begitu terjadi di dalam sini. Anda melihat perkembangan minggu ini seperti apa, Mas? Saya.
Saya melihatnya ini KPK ini sejak didirikan sampai sekarang ini memang memiliki masalah, ada cacat sejak dalam kandungan. Jadi kalau sekarang ini ada muncul masalah-masalah karena memang sudah cacat sejak dari kandungan.
Nah, kemudian ketika kami dulu sejak 2008 kan mendukung KPK terus kemudian kami masuk ke dalam KPK. Kemudian sebelumnya kan kami ada di eksekutif juga melihat peta korupsinya.
Dan dengan cara cara KPK yang seperti sekarang ini.
Dengan pola-pola yang seperti sekarang ini memang tidak akan menyelesaikan persoalan-persoalan korupsi. Bahkan kemudian kita lihat juga ada pertentangan di dalam KPK itu bukan hanya sekarang aja.
Tapi juga sejak zaman Senturi, kemudian sekarang kasus Ahok dan lain-lain itu ada pertentangan-pertentangan, tetapi itu masih sehat sepanjang konsepnya tetap penegakan hukum dalam pemberantasan korupsi.
kondisinya sehat gak menurut anda sekarang
Nah, sekarang ini makin tidak sehat karena sudah menjurus bukan hanya pemihakan kepada kelompok tertentu ya.

jadi itu masih sehat
Ini yang merusak sistem pemberantasan korupsi di kita.
Bang Adi ditahan dulu, kita dengarkan dulu yuk kesaksian Aris Budiman, cuplikannya terkait dengan adanya friksi yang dia ungkapkan terjadi betul di dalam internal KPK. Kita saksikan dulu pernyataannya.
Sebetulnya kami ingin mendengar lebih jauh.
Saya melihat masih ada yang disembunyikan.
Setajam apa sih friksi dalam itu antara Anda dengan Novel?
Memang friksi itu dimulai, bagi saya kan saya selaku direktur, saya ingin melaksanakan tugas saya.
Namanya seorang direktur, saya butuh penyidik dan sebagainya.
Beberapa kali saya mengusulkan misalnya untuk merekrut penyidik.
Dan kita sudah rapat di tingkat kedeputian, sudah diputuskan.
Oke, kita terima penyidik seperti ini, penyidik Polri kan.
Lalu kami mengirim surat dengan persyaratan-persyaratan tertentu misalnya.
Karena saya minta juga cukup penyidik yang berpangkat AKP dan Kompol.
Dan itu yang ditentang oleh.
Kelompok yang tidak setuju dengan kebijakan saya.
Dan sehingga puncaknya itu saya dikirimkan, saya ingat betul itu 14 Februari.
Email yang menyerang, ya menurut saya menyerang saya secara personal.
Pada awalnya memang saya tidak.
Sama sekali, artinya tentu saya marah, Pak.
Marah, tersinggung, terhina.
Dikatakan seperti itu tidak berintegritas.
Ada apa ya itu saya bilang tadi klik.
Bapak-bapak akan mengangkat komisioner pun selama orang-orang yang ada seperti ini.
Maksudnya gimana, Pak? Artinya gini, sebentar.
Kebijakan-kebijakan organisasi itu sepanjang tidak seide dengan orang-orang.
Ini tidak akan bisa berjalan efektif.
Kan di awal Bapak mengatakan ada penyidik yang keras dan menentang.
Kan begitu, Pak. Contoh menantangnya itu apa?
Tadi Pak mengatakan ada AKP, Kompol, segala macam.
Tapi dia mengatakan akan merusak bla bla bla bla bla.
Kan begitu, Pak?
Bapak bisa sebut nggak siapa penyidik itu, Pak?
penyidik senior nggak itu pak
Iya, penyidik senior di KPK.
Cukup pimpinan, makasih.
Apa yang bisa Anda baca, Mas Adi, dari pengakuan Aris Budiman ini?
Ya ini memang ya itu kenapa saya mendukung pansus ini kan karena memang perlu ada institusi.
Ada instrumen untuk mengkritisi KPK, untuk memformat ulang KPK agar betul-betul pemberantasan korupsi ini.
Bermanfaat untuk rakyat, bukan hanya bermanfaat untuk kelompok-kelompok tertentu.
Kalau saya lihat dari awal, di KPK ini kan tidak punya roadmap yang jelas soal pemberantasan korupsi.
Kemudian mekanismenya juga, apalagi komisioner-komisionernya juga hampir tidak ada yang paham soal sosiologi korupsi.
Padahal ini sangat jelas ya, sangat jelas peta korupsi di Indonesia ini terstruktur.
Sistematis dan masif.
Karena itu pemberantasannya pun harus terstruktur dan sistematis juga, tidak model-model.
Ott ott yang selama ini.
Memang ada bagusnya, tetapi tidak akan menyelesaikan persoalan yang real menjadi masalah untuk rakyat Indonesia.
Kalau melihat friksi yang tadi kemudian diungkapkan oleh Aris Budiman itu seberapa krusial sebenarnya?
Berarti kondisi internal KPK itu sebenarnya.
Ini sangat krusial.
Memang karena itu begitu, karena roadmapnya nggak ada, kemudian muncul friksi-friksi, kemudian.
Muncul ada kepentingan-kepentingan, kemudian ada unsur-unsur politik dari luar juga masuk ke situ.
Itu contoh nih ketika soal Anas, penetapan Anas sebagai tersangka kan ada friksi kemudian muncul keluar.
Kemudian soal Senturi juga begitu, soal Budi Gunawan juga begitu.
Jadi KPK ini sudah masuk ke pergolakan politik di luar, seperti misalnya perseteruan dulu di Polri.
Kemudian memunculkan Budi Gunawan, kemudian ada muncul tersangka dari KPK. Kemudian sekarang ada pertarungan politik juga di Golkar.
KPK masuk ke situ.
Kemudian ada pertarungan politik di tempat lain, KPK masuk ke situ.
Nah, ini kalau sudah begitu sudah tidak sehat, karena itu ini harus diformat ulang.
Dan harus dibenahi.
Roadmap yang jelas sehingga pemberantasan korupsi itu betul-betul memang untuk kepentingan rakyat.
Tapi Anda melihat pernyataan atau pengakuan Aris Budiman itu sangat berdasar ya?
Dengan fakta-fakta dan juga kondisi cuaca politik yang ada.
Situasi sekarang memang sangat sangat ini mungkin nanti kalau kita bedah lagi ke dalam.
Kita akan melihat bahwa sebetulnya siapa yang melindungi siapa di dalam itu ada.
Dan Anda melihat itu ada masalah, betul, masalah real yang terjadi ya.
Mas Arnel, yang kemudian yang saya sangat sesalkan.
Ini kan kemudian menimbulkan gejolak politik, sosial politik yang dahsyat.
Contoh misalnya soal kasus korupsinya di balai kota yang melibatkan Ahok.
Kan beberapa komisioner KPK sangat mendukung Ahok sehingga tidak akan mungkin menjadi tersangka.
Akibatnya muncul keluar menjadi seolah olah ada konflik agama.
Dan ini kan pemicunya dari KPK yang saya lihat.
Ya, Bang Daniel, kalau melihat pengakuan Aris Budiman tadi, menurut Mas Adi memang betul itu merepresentasikan atau menunjukkan kepada
Publik ternyata internal KPK memang sangat bermasalah.
Pertama, friksi, ya, faksi-faksi dalam satu organisasi itu biasa.
Kalau ada kompetisi itu biasa.
Tapi kalau kemudian destruktif, kemudian fitnah dan segala macam, nah itu yang jadi masalah ya.
Itu di satu sisi.
Sisi lain jangan lupa proses input ya, rekrutmen KPK ini itu melibatkan proses politik.
DPR.
oke yaitu dpr
Ya, misalnya sebutlah tadi Bang Adi bilang setiap ada kontestasi politik, kepentingan politik, KPK itu pasti terpengaruh.
Anda jangan lupa ya, kalau kita lihat tren apa, ini kami terus mengamati proses rekrutmen pimpinan KPK ya.
Itu DPR itu selalu memilih adalah sosok sosok yang dianggap paling punya celah.
Kemudian dianggap lemah dan segala.
Friendly untuk mereka lah gitu.
Itu poin utamanya. Orang-orang yang susah dicari celah kelemahannya, misalnya integritasnya terawat dengan baik, itu biasanya itu sulit terpilih.
Di DPR itu terjadi begitu.
Karena kalau kita lihat proses di timsel, kemudian nanti kita lihat prosesnya di DPR, itu bisa bertolak belakang.
Nah, jadi ada proses politik yang kemudian mempengaruhi.
Proses rekrutmen. Nah, belum lagi misalnya dalam KPK yang sekarang itu kemudian ada kejadian kriminalisasi terhadap Mas Bambang dan Abraham Samad yang kemudian masuk Pak Taufiqulmalik.
Kita kembali ke pernyataan Aris Budiman tadi.
Ya, saya mau katakan adalah kemudian di situlah ada, saya sering menyebutnya kuda Troya.
Kuda Troya yang kemudian masuk dibawa dari kepentingan-kepentingan politik untuk mempengaruhi dan melemahkan KPK dari dalam.
Nah, hasilnya adalah proses.
nah itu adalah proses
nah itu adalah proses
nah itu adalah proses
nah itu adalah proses
nah itu adalah proses
nah itu adalah proses
Anda melihat itu real juga seperti Mas Adi lihat?
itu memang real
Itu memang real.
Pertentangan.
Itu real ada begitu ya.
Misalnya karena Aris ini misalnya kan dia baru masuk ketika Ruki jadi PLT, kemudian dimasukkan Ruki ke situ langsung jadi dirdik begitu ya.
Sedangkan yang lama itu kan mereka tentu paham kinerja dan watak KPK begitu.
Nah, itu kemudian muncul konflik dan sebagainya.
Nah, yang perlu di.
Pahami adalah proses kuda Troya ini, saya sering itu yang kemudian mengganggu.
Di banyak negara yang lembaga anti korupsinya itu memang terjadi double loyalty.
Ini seperti kita ini masih double loyalty.
Misalnya Brigjen Aris ini, itu loyalitasnya masih sepenuhnya terhadap polisi.
Walaupun Pak Safruddin tadi menyebutkan.
Enggak, ini anak buahnya.
Justru yang tetap punya kendali yang kuat sekali itu justru kepolisian.
Saya berikan contoh misalnya banyak penyidik-penyidik dari polisi yang kemudian untuk kepentingan misalnya bisa ikut di Diklatpim segala macam itu untuk kenaikan pangkat juga kan tergantung dengan polisi.
Jadi kemudian double loyalty ini yang menyebabkan kuda Troya itu yang kemudian kepentingan-kepentingan dari luar itu bisa masuk dengan mudah.
Untuk menghancurkan KPK dari.
Dari yang Anda baca, Bang Daniel, siapa yang kemudian memelihara kuda ini, memberi makan kuda ini, akhirnya kemudian menyuruh kuda ini untuk menghajar banyak orang?
Dan apa kira-kira motif Aris kemudian bisa mengungkapkan hal-hal yang mengagetkan kita?
Dijawabnya lebih asik di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Sekali kedua narasumber di samping saya setuju bahwa memang internal KPK sedang dihadapi masalah, terutama friksi yang hebat.
Tapi menarik kalau kata Bang Daniel tadi menemukan asumsi tadi, ini baru asumsi ya.
Aris Budiman ini dianggap sebagai kuda Troya yang kemudian ada pihak yang memakai dia, memberi makan, kemudian menggunakan untuk bisa menghajar banyak orang suruhan si orang ini gitu.
Siapa menurut Anda?
Banyak pihak ya yang kita anggap punya political interest ya di dalam KPK yang kemudian terjadi.
Saya sering kali nyebutnya persekongkolan paripurna.
Nah, ini kan misalnya pengakuannya Miriam yang mengatakan ada 7 penyidik yang datang ke dia dan sering berkoordinasi dengan anggota DPR.
Itu kan harus didalami. Itu setidaknya adalah dugaan dan sinyal yang bisa ditindaklanjuti.
Untuk.
Dan itu.
Bisa menjadi data awal bahwasannya memang tadi saya sebut istilahnya ada persekongkolan sempurna nih.
Jadi karena KPK ini tidak ada satupun penguasa misalnya yang berkepentingan itu ingin KPK itu kuat.
Maka harus ada gangguan gangguan yang luar biasa.
Siapa yang bersekongkol untuk mengganggu?
Tentu mereka-mereka yang terkait dengan kasus-kasus korupsi besar.
Coba Anda perhatikan ya, Mas.
Kalau Mas Budi nih.
Kalau ada.
KPK sedang mengusut kasus besar dan itu terkait dengan politisi berpengaruh.
Dan punya tradisi korupsinya berjamaah, bagi-bagi dan segala macam.
Salah satunya itu.
Itu biasanya perlawanannya luar biasa.
Kemudian sistematik, bahkan ujung ujungnya pada upaya melemahkan KPK itu.
Oke, jadi Anda melihat siapa yang melawan dalam konteks keterkinian?
Siapa yang melawan pihak-pihak?
Tentu mereka yang punya kepentingan untuk melakukan penyelamatan.
Pansus angket itu melawan atau?
Bagi saya terang pansus angket itu adalah upaya melakukan penyelamatan terhadap teman sejawat. Itu.
Itu bagi saya terang dan fakta.
Itu bisa dilihat misalnya.
Dari awal bagi saya pansus angket ini berpijak dan berdiri pada kebohongan.
Misalnya kan argumentasi didirikannya pansus angket itu karena ada pengakuan dari Miriam.
Bahwasannya dia diintimidasi oleh penyidik KPK, yaitu Novel dan Damanik.
Nah, ini kemudian dipaksa oleh teman teman DPR sama Komisi 3 supaya ini dibuka rekaman ini.
Nah, akhirnya kemudian untuk mendorong itu dibuatlah pansus.
Nah, kemudian ternyata di pengadilan itu dibuka ternyata tidak ada itu.
Intimidasi yang ada justru pengakuan Miriam dia.
Tapi pansusnya jalan terus.
Iya, dia diintimidasi oleh rekanan koleganya di DPR.
Nah, karena berpijak pada kebohongan, maka drama-drama yang dihasilkan pun menurut saya itu penuh dengan kebohongan.
Anda lihat saja yang jadi saksi orang orang yang selama ini terkait dengan kasus kasus korupsi.
Bahkan coba bayangkan ada saksi yang disidang dia dihukum karena melakukan kebohongan di persidangan.
Nah, itu yang jadi rujukan DPR misalnya.
Kalau Aris terakhir ini, Aris Budiman menurut Anda juga dipakai oleh kelompok-kelompok ini?
Ini yang saya sebut sering kali saya istilah tadi saya sebut ini persekongkolan yang paripurna.
Jadi persekongkolan yang paripurna ini bisa melibatkan siapa saja yang terkoneksi satu dengan yang lain.
Nah, coba lihat, ini pansus ini unik ya.
Jadi dia sasaran tembak paling pentingnya, fokus tembaknya itu ke Novel Baswedan.
Semua kesaksian itu sasaran tembaknya Novel Baswedan.
Semuanya Novel Baswedan.
Jadi diarahkan ke situ.
Semuanya diarahkan.
Jadi memang kemudian akhirnya kami dapat kesimpulan memang yang paling konsisten dan merawat integritas untuk melawan korupsi itu berarti Novel.
Sehingga ada kekhawatiran kalau ini tetap di KPK, ini berbahaya.
Maka kemudian ini harus keluar dari KPK.
Jangan lupa loh, dulu pernah komisioner menawarkan udah Novel pindah saja, kemudian bekerja di BUMN.
Itu ada upaya-upaya begitu.
Jadi terus menerus gitu ya.
Jadi kami melihat ada khawatiran misalnya kalau ini Novel tetap di sini, ini susah kita mengatur dan mengkooptasi. Dan itu
Dan itu termanifestasi dari proses pansus angket ini.
Anda melihat hal yang sama, Mas Adi?
Saya lihat begini.
Pertama kan saya bilang ini cacat sejak dalam kandungan.
Jadi proses KPK ini lahir kan atas desakan IMF Bank Dunia waktu itu lewat Camdessus tahun 97.
Kemudian karena waktu itu kita juga semangat benci kepada korupsi, akhirnya mengadopsilah ke harapan itu.
Kemudian bikinlah KPK lembaga pemberantasan korupsi yang maha kuasa, pokoknya maha kuasa, bisa segala macam.
Tanpa reserve, kasih kewenangan dan tapi tanpa kontrol.
Itu yang dilupakan waktu itu.
Kemudian ketika ini berjalan.
Kita lupa bahwa IMF, Bank Dunia mendesak ini jadi KPK.
Itu hanya untuk mengamankan uang-uang mereka.
Jadi bukan uang rakyat Indonesia.
Itulah sebabnya kenapa KPK sampai detik ini 15 tahun berdiri tidak pernah masuk ke perusahaan-perusahaan asing yang beroperasi di sini.
Misalnya yang memonopoli pajak, yang menyuap.
Kan perusahaan-perusahaan asing besar sekali di sini.
Contoh misalnya ketika kasus Gayus.
Ada belasan perusahaan asing yang manipulasi pajak.
Tetapi ketika disupervisi oleh KPK, semua perusahaan asing itu hilang.
Kita kembali ke proses pansus, Bang Adi.
Apakah memang ini betul Anda setuju? Ini
Untuk menjatuhkan Novel misalnya.
Untuk bisa memperlemah KPK misalnya.
Melihat begini.
Saya bersama teman-teman di pansus ini memang punya komitmen untuk memformat ulang KPK.
Soal yang dijadikan saksi adalah para terdakwa, menurut saya itu hal yang sah-sah saja.
Karena KPK sendiri melakukan hal itu.
Ketika Nazaruddin baru ditangkap dari Kolombia.
Datang ke situ kemudian Nazaruddin banyak bicara, menyanyi-nyanyi.
Oleh KPK sebagai lembaga dituduh orang ini pembohong.
Tapi kemudian kita lihat hampir semua persoalan persoalan korupsi KPK.
Bersumber dari Nazaruddin yang mereka tuduh pembohong.
Itulah sebabnya ketika KPK ngomong Nasruddin pembohong.
Kami protes kepada KPK.
Kami datang ke KPK.
Waktu itu ditemuin oleh Abdullah Hehamahua.
Apa maksud kalian menyebut Nazarudin pembohong?
Bukannya ini menjadi sumber berita.
Bisa menjadi apa namanya whistleblower.
Nah, mereka menganggap ini tidak bermoral semacam itu.
Tapi sekarang ini menjadi sumber utama di KPK.
Nah, seperti pansus Anda melihat juga ini bagian dari untuk mencari kebenaran.
Menurut saya mencari kebenaran dari siapa saja nggak ada masalah.
Yang penting kan tujuannya.
Nah, tujuan di pansus ini mengungkap semua persoalan-persoalan ke publik.
Kecuali membuat rekomendasi.
Dan rekomendasi kalau nggak diikuti juga nggak ada masalah.
Tapi Anda nggak mencium sama sekali, Bang Adi.
Kalau ada kepentingan lain untuk bisa melemahkan.
KPK menggunakan Aris misalnya untuk kuda Troya melemahkan Novel.
Itu sebabnya saya dan teman-teman yang komit terhadap pemberantasan korupsi.
Masuk di pansus.
Agar jangan menyimpang-nyimpang.
Kecuali melakukan format ulang pembenahan KPK.
Kemudian melindungi KPK menjadi kuat.
Dan yang penting ada roadmap yang jelas.
Sehingga tidak bisa dipermainkan oleh pihak luar.
Dan sejauh ini Anda melihat pansus masih on the right track?
Fakta-fakta Kami masih tetap mengawasi.
Karena itu kita mintakan pansus, semua pemeriksaan pansus harus terbuka.
Publik semua tahu.
Jadi apakah pertanyaan kualitas DPR juga kebuka?
Koalisi yang diperiksa juga dibuka ini.
Ini fakta atau bohong bisa juga kebuka.
Jadi semua kebuka.
Persoalannya adalah kenapa KPK menutup diri?
Karena memang ada perusahaan-perusahaan besar di dalam itu.
Anda melihat KPK menutup diri sampai
Dan itu yang pertama.
Menutup diri karena memang ada perusahaan-perusahaan besar di dalamnya.
Yang kedua, komisioner-komisioner KPK ini juga tidak paham masalah konstitusi.
Tidak masalah ketatanegaraan.
Itulah sebabnya kami pesan kepada teman-teman di DPR.
Kalau mau fit and proper test lembaga lembaga semacam itu.
Harus dasar-dasar yang elementer soal ketatanegaraan itu dicek dulu, dites dulu.
Mereka tahu nggak?
Kewenangan DPR, kewenangan eksekutif, kewenangan yudikatif.
Nah, itu kan.
Jadi kalau paham soal elementer soal kertanegara menurut saya sih nggak ada masalah.
Aris Budiman datang ke sana karena memang DPR itu bisa melakukan pengawasan terhadap kinerja semua produk undang-undang.
Oleh sebab itu dulu waktu saya sama Gus Dur presiden, meskipun kita nggak setuju kepada pansus.
Karena itu sangat sangat tendensius politiknya.
Tetapi kami menghormati pansus.
Gus Dur sebagai presiden waktu itu datang ke undangan pansus.
Meskipun tempatnya tidak di DPR, tapi kita menghormati antar sesama lembaga negara itu harus saling menghormati.
Jadi proses Aris Budiman yang mengaku dalam pansus itu menurut Anda proses yang wajar untuk bisa mengungkap tadi kebenaran?
Saya kira ini bagus.
Jadi semua siapa saja nanti yang punya dukungan terhadap KPK, yang punya informasi informasi yang baik dengan KPK ngomong ke pansus.
Kemudian juga yang sebaliknya yang mulai informasi yang negatif juga masuk ke pansus, kemudian diangkat semua.
Kemudian kita bahas ini persoalan ini terus bagaimana mau diapakan itu.
Ya, saya cuma melihat pansus ini motifnya political destruction ya.
Atau mengganggu proses kinerja KPK.
Karena maka misalnya begini ya, muncul friksi yang tajam, semakin tajam, kemudian bising gitu segala macam.
Nah, memang itu tujuan utamanya.
Misalnya tadi pertanyaan Anda, ini apakah mengganggu kinerja KPK?
Proses penyidikan pasti mengganggu.
Karena ada banyak destruksi yang luar biasa, maka kasus kasus besar yang sedang ditangani itu pasti terganggu.
Anda lihat itu kemudian ada penciuman seperti itu.
Kepala Satgas yang menangani kasus Setnov ya, itu adalah Novel Baswedan.
Ya, Novel penanganin itu.
Nah, kemudian ada dugaan misalnya berusaha menghalangi agar Setnov ditetapkan tersangka.
Itu ada begitu loh, berulang dari dalam maupun dari luar.
Nah, maka ketika kebisingan ini terus menerus begitu, paling sederhana pansus bisa digunakan untuk buying time begitu.
Untuk ada proses konsolidasi yang lebih kuat untuk mengamankan.
Misalnya saya melihat itu, nah maka proses hukum terhadap mereka-mereka yang diduga terlibat dalam kasus korupsi ini akan.
ini mirip pernyataan
Ini pernyataan Novel beberapa waktu terakhir pasca Aris Budiman kemudian melaporkan Novel ke kepolisian.
Novel kemudian berkata, saya justru khawatir laporan ini digunakan orang lain untuk pengalian isu.
Ini sangat rapi seperti operasi intelijen.
Kita akan bahas mengenai hal ini, Bang, di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut.
Kita lihat pendapat Mas Agus Heri sekarang.
Mas Agus, ketika petisi dibuat, sekali lagi kita berbicara petisi karena tujuannya tentu juga menjadi salah satu solusi.
Tapi bayangan teman-teman saat itu bagaimana sih ini bisa langsung memberikan dampak begitu?
Paling tidak otoritas Myanmar melihat ini, oh ternyata kita jadi perhatian dunia.
Sebenarnya sudah menjadi perhatian dunia, cuman itu pun mereka seperti begini.
Kalau kata-kata mengecam atau mengutuk saya kira sudah banyak sekali ya dari berbagai pemimpin-pemimpin negara, tidak hanya Indonesia tentu saja.
Tentu dari negara-negara tidak hanya ASEAN juga.
Itu sudah menyampaikan hal yang sama.
Tetapi rupanya kalau soal mengutuk mengecam tidak menjadi masalah bagi mereka, lalu apa lagi yang bisa dilakukan?
Misalnya petisi ini.
Yang pertama adalah bahwa tekanan harus diperkuat gitu ya terhadap Aung San Suu Kyi, terhadap pemerintah Myanmar pada umumnya.
Dan petisi ini adalah salah satu cara untuk meningkatkan tekanan itu.
Kami sudah.
Sudah menyampaikan ini ke Komite Nobel Perdamaian, menyampaikannya ke pemerintah Norwegia sebagai rumah dari si komite ini.
Pemerintah Norwegia tentu saja tidak bisa berbuat banyak karena komite ini kan independen, terlepas dari pemerintahnya.
Sehingga mereka juga nggak bisa melakukan apa-apa.
Saya kira tekanan ini juga bisa ditambahkan melalui misalnya statement langsung oleh Presiden Indonesia.
Dengan segala hormat kepada Bu Retno sebagai Menteri Luar Negeri.
Yang juga teman baik saya kira bobot dari tekanan politis Indonesia terhadap Myanmar.
Mesti ditingkatkan melalui cara itu.
Yang kedua, saya kira juga masyarakat luar negeri ya, masyarakat internasional.
Saya ingin membedakan Buddha sebagai sebuah agama dan orang Buddha sebagai aktor politik di Myanmar.
Gitu ya. Ini harus benar-benar dipisahkan ya. Saya
Saya tidak percaya Buddha sebagai agama mengajarkan hal-hal yang sekarang terjadi di Myanmar.
Dengan demikian akan sangat kuatnya kalau ada tokoh-tokoh dunia di agama Buddha.
Yang juga bisa memberikan statement dan memberikan tekanan terhadap Aung San Suu Kyi.
Sekali lagi jangan membawa agama begitu ya.
jangan membawa agama betul
Aktor politik yang mungkin kebetulan.
Nah, yang terakhir saya kira juga dari.
Dari teman-teman Islam dan teman-teman Muslim di seluruh dunia juga gitu.
Bahwa ini bukan permasalahan agama.
Jadi yang saya khawatirkan kan terjadi misalnya konflik seperti di India dan Pakistan.
Di mana pada saat orang Islam di Pakistan diganggu.
Orang-orang Hindu di Pakistan diganggu.
Kemudian orang-orang Islam di India juga ikut diganggu.
Yang hal hal itu mungkin terjadi.
Jadi saya khawatir dampak balas dendam persaudaraan seagama ini bisa terjadi. Khawatir ada dampak seperti itu juga
Dan saya kira ini juga harus diredam.
Dan dengan demikian panggilan kepada teman-teman sesama muslim adalah kita cari solusi.
Bukan balas dendam saya kira.
Baik, bagaimana pemerintah menanggapi ini?
Kira-kira dari Saya kira sangat positif ya apa yang disampaikan oleh Pak Agus ya.
Uh,
Bahwa pemerintah Indonesia juga punya concern yang sangat besar.
Mungkin nggak presiden dalam waktu dekat juga kemudian menyatakan seperti yang diharapkan oleh Mas Agus tadi.
Bahwa apa namanya bobot tekanan secara politiknya lebih besar gitu.
Itu sangat tergantung ya.
Itu sangat tergantung pada hasil kunjungan dari Menteri Luar Negeri ke Myanmar dalam waktu dekat ini.
Yang akan bertemu dengan otoritas di Myanmar di sana.
Menyampaikan sikap.
Pemerintah Indonesia terhadap apa yang sedang berlangsung di Myanmar yang seperti siklus terjadi ya.
Hampir 2 tahun sekali pasti akan terjadi lagi.
Nah, sangat tergantung hasilnya apa dari pembicaraan itu.
Sehingga yang penting kan bagi pemerintah sekarang.
Dialog ke depannya itu akan tetap terbuka.
Dan pemerintah Myanmar juga membuka diri untuk dialog.
Karena sampai sekarang pemerintah di Myanmar untuk negara-negara lain.
Dia tidak begitu mau mendengarkan bagaimana mereka sangat reluctant dengan pernyataan-pernyataan PBB.
Terhadap apa yang disampaikan oleh Sekjen PBB.
Dan juga pelapor khusus mengenai Myanmar yang baru saja.
Responnya sebenarnya tidak terlalu berpengaruh ya?
Terpengaruh ya?
Mereka sangat kalau dibawa berdialog dengan cara megafon diplomasi.
Mereka tentu tidak akan mau merespon dengan positif.
Hanya defensif saja. Karena.
Ya, karena itu defensif yang keluar ke publik ya.
Nah, karena itu pemerintah Indonesia lebih mengambil langkah yang
Bagaimana melakukan constructive engagement dengan pemerintah Myanmar.
Sehingga masalah yang menjadi pokok di Myanmar itu.
Pemerintah Indonesia juga bisa berkontribusi bagi soal etnis Rohingya di Myanmar yang demokratis sekarang.
Baik, kalau soal pengungsi yang kemudian sudah ada di Indonesia ini bagaimana kemudian perhatian pemerintah terhadap mereka?
Ya, pemerintah Indonesia memberi perhatian yang sangat besar ya.
Bagi pengungsi-pengungsi yang berasal dari etnis Rohingya yang masuk.
Apakah di Aceh, di Sumatera Utara dan di tempat yang lain.
Dan sampai sekarang masih menyediakan tempat-tempat penampungan yang bekerja sama dengan organisasi internasional.
Tapi sebelumnya pemerintah Indonesia sudah pernah juga tidak?
Kan ini karena bukan terjadi pertama kali sebenarnya, sebelum-sebelumnya sudah terjadi.
Sebelumnya pernah tidak kemudian langsung berbicara dengan Aung San Suu Kyi?
Mungkin dari perwakilan Indonesia atau mungkin.
Ya, ada dialog-dialog tentu menyinggung juga soal apa namanya.
Yang terjadi selama ini berkaitan dengan posisi dari etnis Rohingya di Myanmar itu.
Nah, tapi kaitan dengan kasus yang baru terjadi tanggal 26 Agustus kemarin.
Nah, itu memang belum ada pembicaraan.
Tapi sebelum-sebelumnya itu sudah ada pembicaraan-pembicaraan dengan Aung San Suu Kyi.
Baik, sekarang kalau bicara soal apa namanya kepedulian negara-negara ASEAN.
Kalau menurut Prof Hikmah yang memantau persoalan ini.
Kira-kira seperti apa sih awareness mereka dari misalnya negara-negara lain selain Indonesia ya.
Tentu saja kita sudah mengulas tentang pemerintahan Indonesia. Tapi
Bagaimana dengan negara negara yang lain begitu?
Kan tidak mungkin juga ini menjadi tugas utama pemerintah Indonesia, tentu saja seperti itu ya.
Bagaimana Anda melihat? Jadi saya lihat.
Misalnya apa yang disampaikan oleh Wakil Perdana Menteri Malaysia mungkin ya.
Mengatakan bahwa mereka tidak mau menerima etnis Rohingya yang melarikan diri dari.
Dari Rakini sekarang ini. Jadi udah menutup seperti itu.
Bukan karena Malaysia kita bilang kok Malaysia aneh ya.
Seharusnya kan solidaritas Islam itu dibangun dan lain sebagainya.
Bukan, karena memang dari pengalaman mereka dengan menerima para etnis Rohingya ini.
Ini memunculkan berbagai masalah.
Di dalam negeri mereka.
Di dalam negeri mereka.
Mungkin Thailand juga tadi Pak Agus juga sudah menyampaikan.
Sempat menerima tapi kemudian di.
Artinya apa? Permasalahan ini menjadi concern regional ya dari berbagai negara ini.
Nah, oleh karena itu bagi saya melihat bahwa ini momentum bagi pemerintah Indonesia.
Kalau mereka ingin membicarakan permasalahan ini di antara negara negara ASEAN.
Untuk mencari solusi jalan keluar yang bisa tuntas.
Nah, ini yang saya anggap sebagai momentum.
Belum lagi masyarakat dunia.
Masyarakat dunia sekarang masalah seperti ini tidak mungkin diselesaikan di Perserikatan Bangsa Bangsa.
Justru Perserikatan Bangsa Bangsa berharap besar bahwa mekanisme di ASEAN itu bisa menyelesaikan permasalahan ini.
Oleh karena itu, apa pun keputusan yang diambil oleh ASEAN, saya yakin akan mendapat dukungan dari dunia.
Dan bagi kita Indonesia, tentu Indonesia bisa mengambil inisiatif ini.
Seperti tadi Pak Ifdal katakan bahwa Indonesia ini dianggap sebagai leader di negara-negara ASEAN.
Cukup berpengaruh ya.
Sangat berpengaruh bahkan. Baik.
Kita harap nanti seperti apa pemerintah Indonesia mampu berperan.
Seperti yang dikatakan oleh Pak Ifdal bahwa memang Indonesia ini cukup sangat berpengaruh begitu ya.
Bagi negara-negara ASEAN. Semoga dalam konteks Rohingya ini bisa memberikan salah satu sumbangsi dan solusi terbaik.
Sehingga tidak terjadi lagi kekerasan kemanusiaan, gitu, masalah kemanusiaan di Myanmar.
Terima kasih sementara waktu Pak Ifdal Kasim.
Terima kasih Prof Hikmah dan Mas Agus telah bergabung bersama kami malam ini di CNN Indonesia Prime News.
Dan rangkuman fokus bahasan kami malam hari ini akan segera hadir.
Tetaplah bersama kami.